Kemudian juga ada, ya intinya kita ingin memperkuat silaturahmi, dan ini contoh yang baik.
Jika para pemimpinnya, para pejabat negara juga selalu solid ya dalam segala suasana.
Dan ini penting sekali pasca pemilu kita ingin membangun semangat rekonsiliasi bangsa.